Dan ingat, jangan keluar-keluar.
Stres dan panik kamu itu nggak akan berubah semuanya. Yang bisa kita lakukan sekarang, kita berdoa sama Allah.
Minta kesembuhan Reina.
Rena anak yang kuat.
Saya yakin dia kuat.
Saya yakini semua.
Sekarang kita sama-sama berdoa buat Rena ya.
Berikanlah kesembuhan untuk anak kami, Reina.
Angkatlah penyakitnya ya Allah.
Hanya Engkaulah.
Yang bisa menyembuhkan segala penyakit, ya Allah.
Berikanlah kekuatan untuk kami.
Iya Bu Rosa, Ibu panggil saya.
Kue yang dikirim sudah diperiksa sama bodyguard.
Kue yang pertama langsung dicek.
Terus Pak Jimmy langsung telepon Pak Bos.
Abis itu dia datang lagi tuh kue.
Pak Nino dan keluarga juga.
Datang kue lagi, pengirim yang sama.
Iya, Bu, terus Pak Jimmy langsung telepon Pak Bos lagi.
Makanya kata Pak Bos, kue itu jangan dimakan, bahaya.

Sekarang mana kuenya?
Ada di pos, Bu. Dilarang.
Dibawa ke dalam sama Pak Bos.
Yaudah, kamu minta fotoin kuenya, saya mau lihat.

Bentar, Bu.
Itu tuh kue yang datang belakangan.
Tolong difoto, kirimin fotonya.

Jadi benar ini yang dikirim sama Karina.
Aduh.
Terus kue pertama siapa yang kirim?

Mesti tahu ini.
Mas, ini kenapa lama banget ya?

Sini duduk sini. Nih. Aku takut.
Kamu mondar mandir gak akan menyelesaikan masalah.
Sini.
Kita sudah berdoa sama Allah.
Kita sudah minta kesembuhan sama Allah untuk Rena.
Yang bisa kita lakukan hanya menunggu.
Sekarang.
Kamu juga lagi hamil.
Hamil.
Kamu juga harus jaga kesehatan.
Rena masih diperiksa dokter, Ma.
Masih di UGD.
Ini aku sama Andi lagi nunggu di depan.
Ya Allah.
Tuhan.
Semua baik baik aja.
Mama aman, ada yang ganggu mama?
Terus Karina bilang katanya.
Kue yang dikirim oleh Karina.
Sekeluarga itu adalah kue strawberry.
Berry.
Sementara kue yang dimakan sama Rena.
Adalah kue coklat.
Ada apa ini, Al?
What's wrong with this? I mean, like.
Mama nggak tahu ada apa sih sebenarnya ini.
Kenapa bisa begini?
Kirim kue beracun itu.
Aduh, mama tuh.
Mama biar nggak ngerti deh.
Ada apa sih ini sebenarnya?
Sebenarnya aku nggak mau.
Cerita ini ke mama.
Aku takut mama panik.
Tapi seperti yang mama harus tahu.
Ada orang yang.
Dengan keluarga kita, Ma.
Makanya mereka mengirim kue itu.
Jadi aku minta sekarang mama tenang ya.
Aku pasti akan selidiki semua.
Dan aku minta sama mama, mama nurut sama aku.
Mama jangan keluar rumah.
Diam di rumah aja.
Supaya nggak terjadi apa-apa.
Udah, Mama tenang ya.
Aku yang urus. Oke?
Mending sekarang mama.
Tolong kasih tahu Uya, jangan terima.
Pesanan makanan dari siapa pun.
Jangan terima makanan dari siapa pun.
Makan makanan ada di rumah.
Biar Kiki yang masak.
Dan ingat, jangan keluar-keluar.
Ngerti kan, Ma?
Mama juga akan terus berdoa buat Rena ya.
Udah dulu ya, Ma.
Ya, please kabarin mama ya.
Ya.
Pokoknya mulai sekarang.
Kalau dapat kiriman makanan.
Dan kamu serta para bodyguard.
Ingat, jangan pernah pesen makanan dari luar.
Kamu makan makanan yang ada di rumah.
Oke? Harus lebih hati-hati.
Baik, Bu. Terus?
Dan Rena bagaimana, Bu?
Ditangani sama dokter. Ya, doain.
Semoga Nonrena baik-baik aja ya, Bu.
Tolong kembalikan Rena kepada.
Kami gak mau kehilangan Rena, kami gak siap ya Allah. Hamba mohon ya.

Istirahat. Ya. Harus.
Ya.
Gimana keadaan anak saya?
Anak ibu dan bapak memang keracunan.
Tapi untungnya segera dibawa ke sini.
Kalau misalnya telat sedikit saja.
Akibatnya bisa fatal.
Dan kami juga sudah pompa perutnya Reina.
Tapi saat ini kondisinya.
Masih belum sadar karena pengaruh obat bius.
Tapi gimana, baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, tapi kami.
Terima kasih banyak ya, dokter.
Udah nolongin anak saya.
Saya sarankan ibu dan bapak.
Pergi ke lab untuk cek makanan.
Yang dimakan oleh anak Ibu. Karena
Kami menemukan ada zat kimia yang
Berbahaya di dalam darahnya Reina.
terima kasih banyak